Kalau selesai ini saya tadi mendapatkan, baru aja mendapatkan laporan, masih kurang dua.
Yaitu mestinya akan disidangkan di KPU.
Digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen,